Ini menjadi keunikan tersendiri ketika bangunan yang harus dijaga namun tetap lestari dengan keramaian niaganya.
Dan satu traffic counting untuk membantu pihak kepolisian melakukan cara bertindak.
Pantangannya hanya satu, saat bertugas jangan meminum air dingin.